Kita ke informasi selanjutnya, Presiden Joko Widodo melakukan kunjungan kerja selama 2 hari di Jayapura, Papua beserta Ibu Negara Iriana.
Presiden menyempatkan diri meninjau Pasar Mama Mama Papua sekitar pukul 18.10 waktu Indonesia Timur.
Presiden juga sempat berbelanja sejumlah buah-buahan dan juga sayuran.
Rabu malam, Presiden Joko Widodo bersama Ibu Negara Iriana Joko Widodo berkunjung ke Pasar Mama Mama Papua.
Mereka membeli sejumlah kebutuhan dapur dari tomat, cabai, jeruk nipis hingga singkong.
Presiden juga sempat berbincang dengan mama-mama penjual pasar.
Namun Joko Widodo hanya sempat berkeliling di lantai satu pasar tersebut, meski banyak mama penjual yang sudah menunggu rombongan di lantai dua.
Pasar modern Mama Mama Papua yang dibangun oleh Kementerian BUMN diresmikan Presiden Jokowi pada tahun 2016.
Sampaikan ke Pak Presiden. Mau sampaikan itu, saya punya mau itu, ini tidak bisa. Kita dari dulu sampai sekarang kita tidak bisa jual seperti begini di atas meja ini. Maunya kita jual itu di bawah.
Dilantik.